Ya, tunggu, Be.
Haikal nggak ikut?
Ube kenapa, Ube?
Enggak, Ube kok ngeliat Haikal aneh ya?
Eh enggak, astagfirullah. Maksud Ube begini.
Aku mau main ya, Bu.
Iya sayang, tapi jangan jauh-jauh ya.
HP-nya ada di Ustadz Musa.
Jadi Haikal nggak tahu deh.
Mami nelfon apa enggak.
Pesantren masih jauh, kawan.
Kenapa juga ya aku nggak pernah bisa kabur dari sini?
Kamu gak apa-apa? Gak apa-apa, Mas.
Kamu teh tadi ngerjain kita kan?
Itu sih udah tadi kali.
Mentang santri teladan deh.
Bukan santri teladan kali.
Santri pembawa sial.
Maksud kalian apa nih?
Kalau kamu nggak ke sini,
Mungkin aja Kiai belum meninggal.
Aku.
saya itu apaan tanken
aku tadi sentuh
aku jadi apaankan
lu di muram
aku tuh mau liat
aku tuh pengen
Apaan nih?
Aku di sini bukan inginku, aku di sini karena nasibku.
Kau pikir aku senang lihat kau?
Kau pikir aku senang bisa beruntung bisa bertemu dengan kau?
Ngakunya santri sifatnya dengki.
Biasanya iri nggak punya nyali itu sih namanya bukan santri woi.
Ada gempa dahsyat, dunia gawat seperti kiamat.
Kiainya wafat, pesantren hampir tamat, itu salahku.
No, kata Ustadz ini takdir, mestinya kalian tuh mikir.
Jangan cuma nyinyir sampai mulut bau anyir.
Enggak, nih baju merah jangan sampai lolos ngajak berantem.
Bang Ube, ya duluan tuh Bang Ube.
Santri di Kunanta ini santri yang jago ngaji, akhlaknya baik, berbudi pekerti luhur.
Bukan santri yang jago ngeles.
Nanti ngobrol berdua sama Ube.
Yaudah, sekarang gini aja.
kalian udahan dulu kerjaan
Udahan dulu kerja.
kalian udahan dulu kerjaan
Jangan lupa nanti barang-barang bawaannya dibawa karena kita mau pindah tempat.
Kirain nyoblos new place, iya tempat baru, bener.
Ustadz Musa, Ustazah Safa, sama Ube udah sepakat.
Kalau kita memakai tempat kita sendiri.
Kita rapiin, nanti kita tinggal di situ.
Udah lama-lama.
Nyaman sampai 1 jam.
Pak Basuki ke mana sih nyari bos lambungnya?
Tuh kan bener.
Kamu sih nggak mau.
Yeay, kita udah sampai di tempat korban gempa, guys.
Sampai juga kita.
Wow, cantik banget.
Kumpul, kumpul, kumpul.
Cewek-cewek lapar apa doyan?
Saya boleh ikut ke sana nggak?
Perut I hungry, Bang Ube.
Iya, boleh, boleh, boleh.
Kamu bilangin ke temen-temen.
Ngantrinya yang bener, yang rapi.
Jangan rusuh ya, malu.
Waduh, cantik.
Cantik, ganteng, ganteng, sini, sini, sini sayang.
Ya, yang rapi, yang rapi, yang rapi. Ayo.
Tahan, tahan, tahan, tahan.
Sama teman-teman Aprilia.
Ini mau bagi nasi bungkus gak sih?
Kalau niat mau bagi makanan, nggak usah pamer gitu dong.
Ada yang bagi nasi bungkus tuh.
Dari tadi juga aku lihat.
Ih, maksudnya kita ikutan minta nasi bungkusnya juga.
Katanya kita lanjut dari papski kamu lagi.
Udahlah, ntar aja.
Perut aku lagi lapar nih.
Yaudah deh.
Biar pada langsung ya.
Ini Aprila mau lanjut dulu.
Jadi emang gini tuh.
Aprilia tuh kerjaannya memang bantu-bantu orang kayak gini.
Makan yang banyak ya.
Yang ini udah gede.
Ya ampun, isinya.
Kalian kan cuma berdua.
Kenapa banyak banget kayak gitu sih?
Jangan serakah dong.
ini tuh masih banyak tau nggak
Belum dapat.
Eh, saya ini anak BRT ya.
Tadi disuruh minta.
Padahal kan buat pengungsi di sana.
Belum ada kebagian.
Ntar kalau nggak kasih.
Terus kita gimana, Kak?
Ya.
Ube kenapa, Ube?
Ube kok ngeliat Haikal aneh ya?
haikal nggak ikut
Haikal kan santri terbaik, santri teladan. Kok begitu tahu pesantren kita kena gempa, pesantren.
Haikal nggak ngabarin Ube, telepon kek, nanyain kabar Haikal kek, kok ini nggak ada ya, Kal?
Aduh, berapa nih kalau Ube nelpon? Ya, mungkin. Waalaikumsalam.
Eh, kok pada loyo kayak tempe mendoan dingin ini kenapa nih? Nasi bungkusnya mana?